Ya, jadi ini dia ya merupakan gambar yang kami dapatkan juga dari dalam kereta kencana.
Kalau tadi pertanyaannya kira-kira kereta kencananya akan di mana, seperti apa?
Nah, ini dia rupanya ternyata pengantin baru ada dalam satu kereta kencana.
Pastinya dong ya.
Ini kita agak sedikit penasaran, sepertinya di dalam kereta kencananya dipasang kamera.
Jadi kita bisa mengikuti secara langsung di dalam seperti apa mereka duduknya.
Mereka kira-kira ngobrol apa nih pemirsa di dalamnya? Iya.
Kita sayangnya tidak bisa mendengar secara langsung ya apa yang mereka perbincangkan.
Tapi kalau kita lihat jenis kereta kencananya memang berbeda.
Lebih tertutup untuk kedua pengantin baru, tapi lebih terbuka untuk kedua orang tua agar bisa menyapa warga secara langsung.
Jadi ada dua jenis kereta kencana ya.
Ini kita lihat, nah ini iring-iringan.
Apakah ini kalau kita lihat bersama-sama menggunakan busana tradisional?
Menggunakan beskap.
Beskap ya, lengkap dengan kain batiknya.
Jalannya sama loh.
Harus kompak sepertinya.
Iya, yang bikin berbeda.
Kalau tadi pengamanan ataupun kirap yang berada di bagian depan itu menggunakan baju Nusantara.
Jadi dari berbagai macam daerah.
Kalau yang malam ini semuanya adat Jawa begitu.
Nah, ini dia, kita lihat bersama bagaimana.
Ini sepertinya Bobby Afif Nasution menggunakan penutup kepala khas Jawa berwarna biru ini ya.
Iya, benar kelihatan di situ ya. Betul ya?
Tapi yang pasti mereka nggak bakalan nervous lagi.
Karena biasanya pada saat akad nikah tuh.
Kalau misalnya Teteh tanya ini ke beberapa calon pengantin.
Wah, itu deg-degannya pada saat akad nikah.
Nah, sepertinya resepsi ini mereka lebih santai.
Untuk menyambut para tamu-tamunya gitu kan.
Lebih cheer up pastinya.
Pastinya semua berjalannya go with the flow aja lah ya.
Ini istimewa sekali kalau biasanya pengantin lain menuju gedung resepsi pakai mobil pengantin.
Lihat ada penari ini. Oh, ada.
Ada penarinya ya.
Jadi ini dia nih.
Jadi semua intinya udah mulai kirap-kirap dari kereta kencana.
Sampai nanti kedua pengantin juga keluarga akan masuk ke dalam gedung menuju ke pelaminan.
Juga akan ada kirap yang berbeda juga.
Jadi ini kirap Jawa Solo yang menandakan bahwa kesiapan keluarga menuju ke bahtera rumah tangga.
Dan kalau kita lihat ini berarti sekarang nampaknya sedang turun ya dari kedua pengantin.
Karena kereta kencananya sudah berhenti, maka kedua pengantin akan segera turun.
Kita coba akan lihat karena saya ingin melihat secara keseluruhan.
Bagaimana busana yang dikenakan, karena kalau kita lihat dari action cam ataupun kamera yang dipasang di kereta kencana.
Ini belum seluruhnya.
Semuanya dari atas, from head to toe, dari atas sampai dengan bawah, kita akan lihat sebentar lagi nih pemirsa.
Tangganya sepertinya sudah dipersiapkan.
Yang keluar duluan pastinya adalah sang suami.
Bobby Afif Nasution nanti akan membantu sang istri.
Resmi sudah menjadi istri ya.
9 pagi akad nikahnya, berarti kurang lebih sampai dengan sekarang ini sudah beberapa jam menjadi pasangan suami.
Jadi disambut kalau misalnya kita lihat berarti orang tua orang tuanya sedang menyambut.
Karena mereka udah datang duluan.
Oh, berarti terjawab.
Bobby tidak menggunakan dodot yang tadi diinginkan oleh Indra Herlambang.
Ternyata bagian dadanya atau bagian atasnya ini memang tertutup ya.
Berbeda kalau biasanya kita saksikan dari sebelum-sebelumnya atau memang adatnya memang terbuka.
Tapi ini tertutup dipilihnya.
Tapi bagaimana dengan busana yang dikenakan oleh Kahiyang? Nampaknya juga sama-sama tertutup ya.
Karena memang menurut rencana kedua mempelai akan menggunakan solo basahan, itu kan identik sekali dengan yang namanya dodol.
Tapi ternyata tidak demikian yang dikenakan oleh putri yang merupakan bernama Kahiyang dan juga Bobby ini.
Berbeda sekali, tapi tetap nuansa Jawa Solonya sangat-sangat kental.
Ditambah juga seluruh keluarganya mengenakan baju beludru berwarna hitam.
Berbeda dengan tadi pagi Ibu Iriana dan juga ibu dari Bobi.
Menggunakan baju nuansanya tuh keemasan.
Ya, kuning gading ya kalau tadi saya lihat.
Pemirsa, ini dia Kahiyang Ayu, sangat ayu sekali.
Cocok dengan namanya ya.
Cocok dengan namanya.